Dari Semarang, Komisi Pemilihan Umum Provinsi Jawa Tengah.
Bekerja sama dengan Trans 7 dan iNews.
Mempersembahkan debat terbuka pertama.
Pemilihan Gubernur Jawa Tengah.
Kita sambut moderator malam ini.
Menjadi kebanggaan bagi kami untuk turut serta dalam sebuah ajang debat.
Apalagi ini merupakan proses pendewasaan kita dalam berdemokrasi.
Benar sekali, inti debat adalah penyampaian ide dan gagasan.
Nah, ide dan gagasan inilah yang menghidupkan alam demokrasi kita.
Ya, alam demokrasi akan kita junjung terus selama ini.
Dan tentunya di malam ini, di ajang debat malam ini,
Terselenggara tentunya menjadi sebuah proses demokrasi yang ingin kita junjung.
Dan menjadi lahirnya gagasan terbaik itu.
Dan kami ingatkan sekali lagi untuk masyarakat Jawa Tengah.
Untuk mengambil kesempatan ini menjadi sebuah referensi.
Untuk dapat memilih siapakah pemimpin yang layak bagi mereka.
Baik, mohon tenang.
Acara ini terselenggara berkat kerjasama antara Komisi Pemilihan Umum Provinsi Jawa Tengah.
Dengan Trans 7, CNN Indonesia, iNews, dan MNC News.
Dan seluruh stasiun televisi yang turut menjadi penyelenggara.
Terikat dalam kode etik penyiaran.
Yang selalu patuh pada asas keberimbangan dan tentunya independensi.
Malam ini kita akan menyaksikan bagaimana para kandidat gubernur.
Dan Wakil Gubernur Provinsi Jawa Tengah.
Berbicara, saling bertanya, adu argumentasi.
Dalam tema kesejahteraan sosial bersama saya Putri Ayu Ningtyas.
Inilah Debat Terbuka Pilgub Jawa Tengah.
Dan langsung saja kami hadirkan para kandidat calon.
Ya, dan kini saatnya kami hadirkan para kandidat calon gubernur.
Dan calon wakil gubernur Jawa Tengah.
Yang pertama, kami undang atas panggung pasangan calon nomor urut 1.
bapak bapak ibu mohon tenang
Para penonton, ya. Para
Tampaknya semangat sekali para pendukung ya.
pada pasel nomor satu saya mohon kembalikan panggung
Ganjar, Gus Yasin, monggo Pak.
Kembali ke tempat.
para pendukung mohon tenang
Akan segera mulai Acaranya. Tenang.
Kami akan segera memulai.
Saya perkenalkan Ganjar Pranowo, calon gubernur nomor urut 1.
Pria kelahiran Karanganyar 28 Oktober 1968 ini adalah Gubernur Jawa Tengah periode 2007.
Politisi PDI Perjuangan yang sebelumnya pernah dua periode duduk sebagai anggota DPR ini.
Meraih master di bidang ilmu politik di Universitas Indonesia.
Ganjar Pranowo didampingi calon wakil gubernurnya Taj Yasin.
Pria kelahiran Rembang.
Pria kelahiran Rembang 2 Juli 1983 ini merupakan anggota DPRD Jawa Tengah periode
Politisi Partai Persatuan Pembangunan ini merupakan lulusan Pondok Pesantren Al.

Dan selanjutnya kami undang ke atas panggung pasangan calon nomor urut 2.
Baik, mohon tenang.
Mohon tenang. Mohon tenang semuanya.
Mohon tenang semuanya.
Mohon tenang semuanya.
Baik, terima kasih.
Sudirman Said, calon gubernur nomor urut 2.
Pria kelahiran Brebes 16 April 1963 ini.
Pernah menjabat sebagai Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral di Kabinet Kerja.
Salah satu pendiri Masyarakat Transparansi Indonesia ini.
Meraih Master bidang Administrasi Bisnis dari George Washington University, Amerika Serikat.
Dan berikutnya Sudirman Said.
Para pendukung mohon tenang.
Sudirman Said didampingi calon wakil gubernurnya Ida Fauzia.
Perempuan kelahiran Mojokerto.
Juli 1969 ini merupakan anggota DPR RI selama 4 periode.
Politisi dari Partai Kebangkitan Bangsa ini merupakan Ketua Umum Fatayat NU.
Ya, mohon tenang.
Dan untuk mengawali seluruh rangkaian acara malam ini, kami mengajak Anda yang hadir untuk berdiri.
Ya, kami mohon untuk berdiri. Kita akan
Menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya.
baik kami persilakan untuk hadirin duduk kembali
untuk para paslon silahkan tempatin tempat duduk yang sudah kami siapkan

Baik, kami Persilakan. Tenang, mohon tenang.
kami mohon para pendukung untuk tetap tenang
Kami mohon para pendukung untuk tetap tenang.
Karena acara akan kami lanjutkan.
Ya, para hadirin dan juga pemirsa.
Acara debat malam ini merupakan rangkaian dari Pilgub.
Yang diselenggarakan oleh KPU Provinsi Jawa Tengah.
Untuk itu, kami undang ke atas panggung.
Ketua KPU Provinsi Jawa Tengah.
Bapak Dr. Andes Joko Purnomo.
Untuk menyampaikan sekata sambutannya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera.
Untuk kita sekalian yang saya hormati dan kami.
Muliakan calon gubernur dan wakil.
Wakil Gubernur Jawa Tengah pada Pilgub.
Dhateng 2018 beserta.
Di ruangan ini. Yang kami hormati.
PLT Gubernur Jawa Tengah beserta seluruh anggota Forkopimda.
Ada Pak Kapolda, Pak Panglima Kodam, Pak Kajati, ada Pak Wali Kota, Ketua Pengadilan, Kepala Diknas.
Ada Bapak Ketua DPRD Provinsi Jawa Tengah beserta seluruh pimpinan DPRD yang hadir.
Pada Ketua Bawaslu Provinsi Jawa Tengah yang kami sayangi, kami hormati, teman-teman KPU Provinsi Jawa Tengah.
Dan tidak lupa para panelis yang malam ini telah menyiapkan isu-isu strategis yang nanti akan diberikan kepada pasangan calon sebagai bahan debat.
Dan seluruh hadirin yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, pimpinan partai politik yang hadir juga pada kesempatan ini.
Seluruh partai politik peserta pemilu 2019 kami undang, teman-teman KPU Kabupaten dan seluruh teman-teman media yang ada pada kesempatan ini.
Pertama kita panjatkan puji syukur.
Kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa Allah Subhanahu wa taala. Pada malam hari ini kita bisa berkumpul bersama dalam kegiatan debat terbuka. Yang pertama, calon gubernur, calon wakil gubernur Jawa Tengah tahun
Yang kedua, debat ini merupakan bagian dari kegiatan kampanye pasangan calon gubernur dan wakil gubernur yang difasilitasi oleh KPU Provinsi Jawa Tengah. Insya Allah.
Kita akan melakukan debat ini 3 kali putaran, dan pada malam hari ini kami dari KPU Provinsi Jawa Tengah.
Mengadakan nonton bareng di 1.110 titik di seluruh Jawa Tengah. Dengan kegiatan ini diharapkan nanti seluruh masyarakat, seluruh pemilih di Jawa Tengah.
Bisa melihat langsung dua calon terbaik di Jawa Tengah yang akan memimpin Jawa Tengah untuk 5 periode yang akan datang. Kami terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu sekalian, sekaligus mohon maaf kalau kami tidak bisa menyiapkan.

kemudian profesor dr ahmad rofik ma direktur pasca sarjana universitas islam negeri
Kemudian Profesor Dr. Ahmad Rofik MA, Direktur Pasca Sarjana Universitas Islam Negeri.
Wali Songo, Semarang.
Yang berikutnya Profesor Dr. Insinyur Sony Heru Priyanto MM.
Guru Besar Fakultas Pertanian dan Bisnis Universitas Kristen Satya Wacana Salatiga.
Dan yang terakhir, Soka Handina Esos.
Konsultan independen bidang gender.
Ya baik, itu dia panelis kita malam ini.
Dan tentunya kami ingatkan agar debat berjalan dengan baik dan juga mendorong hadirnya gagasan-gagasan yang produktif.
Diperlukan sebuah mekanisme yang teratur.
Di mana setiap pihak yang terlibat.
Benar-benar memahami aturan mainnya.
Untuk itu sebelum debat dimulai, kami mengajak Anda mengikuti aturan yang tercantum dalam tata tertib debat berikut ini.
Tata tertib debat untuk pasangan calon.
Pertama, masing-masing pasang calon akan diberikan waktu dan kesempatan untuk menjawab dan menanggapi pertanyaan dan atau persoalan yang diberikan.
Maka, tidak dibenarkan memotong jawaban.
Pasangan calon lain saat sedang memaparkan jawaban.
Kedua, waktu menjawab akan segera dimulai ketika pasangan calon mulai berbicara.
Ketiga, kandidat tidak diperkenankan memberikan pertanyaan yang menyerang personal kandidat lain.
Keempat, pertanyaan antar kandidat mempertanyakan program dan visi misi kandidat lainnya.
ketiga pertanyaan antar kandidat tidak diperkenankan memberikan pertanyaan yang menyerang personal kandidat lainnya
Selain untuk kandidat, para pendukung yang hadir di dalam debat wajib menaati beberapa hal.
Pertama, pendukung diharapkan untuk selalu tertib dengan tidak melontarkan yel-yel atau teriakan yang kiranya akan mengganggu jawaban dan konsentrasi dari pasangan calon.
Kedua, pendukung tidak diperbolehkan memprovokasi pendukung lainnya.
Ya.
kediga pendukung tidak diperbolehkan memprovokasi pendukung lainnya
Baik, dan waktunya kita masuk ke inti acara.
Debat terbuka Pilgub Jawa Tengah dimulai dengan penyampaian visi, misi, dan juga program-program andalan masing-masing paslon.
Sesuai dengan nomor urut untuk kesempatan pertama, kami persilakan pasangan calon nomor urut 1 menyampaikan visi, misi, program andalannya.
Waktu dibatasi 1 menit 30 detik.
Hitungan waktu dimulai saat mulai berbicara.
Jangan lupa mikrofonnya.
Ya, di bawah saja.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Bapak Ibu yang sangat saya hormati semuanya.
Ketika Republik ini lahir, para pendiri bangsa sudah bermimpi besar akan kesejahteraan yang diharapkan lahirnya Indonesia.
Bung Karno, Bung Hatta, atas nama bangsa Indonesia memproklamasikan itu.
Di sana ada pendiri bangsa yang ikut membidani lahirnya republik ini.
Saat itu mimpi besar.
Diharapkan bisa dilanjutkan oleh anak cucunya termasuk kita.
Maka Jawa Tengah kali ini yang menjadi bagian dari Republik menginginkan Jawa Tengah yang makin berdikari, makin sejahtera, dan tetap boten korupsi, boten ngapusi.
Sebuah nilai yang kemudian menjadi kultur birokrasi yang kita harapkan untuk melayani.
Adapun strateginya adalah memeratakan pembangunan yang inklusif, berkelanjutan, dan berkualitas.
Maka penurunan angka kemiskinan, menciptakan lapangan pekerjaan, lalu.
Bagaimana sosial budaya dikembangkan, menciptakan masyarakat yang makin religius.
Agar ada benteng yang bisa mempertahankan dari serangan apa pun yang bisa dilakukan.
Agar mereka punya ketahanan diri.
Mudah-mudahan kami berdua akan bisa melaksanakan itu dengan baik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waktu sudah habis.
Kami silakan untuk duduk kembali.
Ya, kami persilakan.
Kembali ke tempat duduk.
Ya, para hadirin mohon tenang.
Selanjutnya kami persilakan pasangan calon nomor urut 2.
Menyampaikan visi, misi, program andalannya.
1 menit 30 detik dan dimulai ketika paslon berbicara.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang saya hormati jajaran KPU Jawa Tengah beserta seluruh jajarannya.
Forkompinda, Bapak dan Ibu sekalian.
Para panelis dan hadirin yang berbahagia dan seluruh masyarakat Jawa Tengah yang saya cintai, yang kami cintai.
Tujuan bernegara adalah membangun kesejahteraan untuk mewujudkan keadilan sosial.
Mari kita mendengar suara rakyat dengan rendah hati.
Mereka berkata, 5 tahun terakhir tidak banyak kemajuan yang berarti.
Ekonomi tumbuh di bawah target rata-rata.
Hanya mencapai separuh dari target.
Pengangguran masih banyak.
Dan kartu tani gagal mensejahterakan petani kita.
Karena itu kami datang dengan 22 janji kerja.
Inilah komitmen untuk bekerja setelah kami memenangi pilkada menggantikan Pak Ganjar Pranowo nanti.
Janji kerja berisi tiga pesan utama.
Menciptakan 5 juta lapangan kerja dan membangun pemerintahan yang bersih, bebas korupsi.
Kami sadar gubernur bukan Superman.
Karena itu kami mengajak seluruh elemen, petani, nelayan, buruh, kaum ibu, dan tentu saja kaum milenial kita.
Untuk bersama-sama bangun Jateng. Baik. Baik.
Kita sudah mendengar visi, misi, dan program andalan setiap paslon dalam mewujudkan kesejahteraan sosial di Jawa Tengah.
Di segmen selanjutnya, kita semua akan melihat perdebatan antar paslon.
Dari pertanyaan yang dibuat oleh para panelis.
Sesaat lagi tetaplah bersama kami di debat terbuka Pilgub Jawa Tengah.